Ya, gara-gara ketua umumnya disudutkan dalam sebuah pemberitaan, puluhan kader PDI Perjuangan mengamuk di kantor Radar Bogor, Jawa Barat.
Keributan mereda setelah diadakan mediasi.
Dalam rekaman kamera ponsel, tampak puluhan kader PDI Perjuangan mengamuk di kantor Radar Bogor di Jalan Yasmin Bogor pada Rabu sore 30 Mei 2018.
Massa merangsek ke dalam ruangan hingga terlibat adu mulut dengan petugas resepsionis.
Keributan mereda setelah sejumlah staf Radar Bogor melakukan mediasi.
Massa kader PDI Perjuangan marah setelah Radar Bogor memuat salah satu judul berita yang mereka nilai telah memojokkan Ketua PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri dan melecehkan nama partai berlambang banteng tersebut.
Berita di Radar itu sangat tendensius dan sangat provokatif.
Dari tampilan gambar sendiri di sana disebutkan ketua umum kami menerima dana penghasilan 112 juta.
Oleh karena itu, setelah kita membaca, kemudian saya menelpon pihak Radar dan meminta agar mereka mengklarifikasi.
Dan memang mereka mengakui sendiri gitu bahwa ada kekeliruan waktu itu dalam pemberitaan mereka dan berjanji akan melakukan revisi pada esok harinya.
Demi meredam kisruh di masa pilkada, pihak Radar Bogor menanggap.
Legowo insiden di lobi kantornya tersebut.
Selain memberi hak jawab, pihaknya juga akan memuat ulang fakta yang menyoroti Ketua Umum PDIP.
Pasalnya, menurut PDIP, Megawati belum pernah mengambil gaji selama bekerja sebagai Ketua Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, BPIP.
Dua poin mungkin yang pertama poin bahwa.
Mengambil uang penghasilan dari BPIP-nya.
Kita naikkan, memang juga ada nilai beritanya di situ.
Dan satu hal lagi bahwa yang kita sebut gaji di infografis itu kita ganti dengan penghasilan.
Karena memang gaji itu kan bagian dari komponen penghasilan.
Meski begitu, pihak Radar Bogor menyayangkan terjadinya insiden tersebut. Ini.